Pertama, satu, Richard sebagai justice kolaborator.
Punya hak untuk dipisah ya.
Baik itu tahanannya maupun pelaksanaan.
Menjalankan hukuman sebagai narapidana dan warga binaan pemasyarakatan.
Yang itu kemudian kami pilihlah Rutan Bareskrim.
Yang kami sudah juga kerjasama dengan Rutan Bareskrim selama ini.
Sehingga pertimbangan keamanan juga, sehingga kami memutuskan.
Tentu saja ini juga ini ya dengan Richard ya.
Keputusannya juga berkaitan dengan penempatan tersebut.
Sehingga di Rutan Bareskrim.
Apa yang jadi poin keamanan sih Bu, pertimbangan?
Karena kan sebelumnya juga Lapas Salemba disebutkan atas rekomendasi LPSK.
Sesaat langsung berubah itu maksudnya keamanan apa sih?
Sebenarnya itu ada beberapa pertimbangan yang tidak.
Potensi ancaman dan sebagainya.
Sebenarnya kita sudah diskusikan dengan Dirjen Pas.
Dan kemudian juga dengan kejaksaan.
Berkaitan dengan penempatan di Lapas Salemba.
Tapi terus kemudian pertimbangan lainnya kami berkaitan dengan potensi ancaman tadi.
Oh, ada potensi ancaman.
Yang kita masih belum bisa menganalisis lebih jauh dan lebih detail.
Richard ini kan harusnya ditempatkan di sel khusus yang biasanya sendiri ya Bu.
Apakah memang tidak ada sel untuk Richard sendiri karena overload?
Atau seperti apa LPSK melihatnya?
Ada sebenarnya. Nah, ini yang salah satunya pemenuhannya bisa di Rutan Bareskrim.